Minimnya kesadaran tertib berlalu lintas masih terjadi di tengah masyarakat.
Sejumlah pengendara di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat mendapat sanksi sosial.
Setelah video pelanggarannya viral di media sosial.
Sebuah rekaman video yang diunggah Area Traffic Control System.
Atau Pengendalian Lalu Lintas Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Akhir November lalu memperlihatkan dua pengendara motor.
Melanggar lalu lintas di perempatan Jalan Sutisna Senjaya, Tasikmalaya.
Seorang pemotor perempuan berboncengan tanpa mengenakan helm.
Tak lama berselang, pengendara laki-laki juga berkendara tanpa mengenakan helm.
Keduanya harus ditegur petugas ATCS Dinas Perhubungan melalui pengeras suara.
Malu menjadi pusat perhatian, pengendara ini menerobos lampu merah.
Hingga membahayakan keselamatan.
Lagi.
Mantau CCTV di semua simpang gitu.
Ternyata ada pelanggaran.
Nah, langsung kita fokus ke sana, zoom in.
Oh, ternyata ada pelanggaran yang nggak pakai helm.
Waktu itu masih ingat nggak kata-kata yang disampaikan?
Oh iya, waktu itu kan lagi nggak pakai helm dah.
Dan itu ada teteh-teteh sama neng-neng.
Jadi langsung saya himbau aja.
Neng, neng, neng, hey, tolong pulang ke rumah.
Tahunya ada lagi ya.
Di belakangnya satu orang cowok ya pakai itu.
Pakai jaket Levi's langsung lah ya.
Gitu. Langsung pulang ke rumah.
Langsung pakai helm.
Tak hanya pemotor, pengendara roda 4 juga kerap melanggar.
Sejumlah angkutan kota parkir sembarangan.
Hingga menyebabkan arus lalu lintas macet.
Petugas berulang kali memperingatkan pengendara.
Melalui pengeras suara, tapi tidak digubrisnya.
Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya mencatat.
Pelanggaran lalu lintas di pusat kota mengalami penurunan.
Persen setelah dipasang CCTV.
Meski demikian, kesadaran tertib lalu lintas diakui masih minim.
Kebetulan operator ATCS sedang memantau situasi arus lalu lintas.
Terdapat pelanggaran sepeda motor yang tidak menggunakan helm.
Dan kita melakukan himbauan terhadap pengendara tersebut.
Untuk segera pulang ke rumah dan mengambil helm.
Dengan belum adanya kamera CCTV.
Sekitar 20% terjadi penurunan pelanggaran menggunakan helm.
Terutama menggunakan helm gitu.
Hingga awal Desember, video viral ini sudah ditonton lebih dari 6.000 orang.
Sejumlah warganet pun ikut membanjiri komentar.
Pada postingan video ATCS Dishub Kota Tasikmalaya ini.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.